Untuk tahun 2019, LHK 2019, artinya yang dilaporkan tahun 2020, itu ada 33 pegawai tidak clear.
Kemudian untuk LHK 2020 atau pelaporan 2021 ada 36 pegawai yang tidak clear.
Jadi total ada 69 pegawai tidak clear.
Selanjutnya akan kami panggil klarifikasi untuk dilakukan pemeriksaan.
Demikian Pak Wamen, terima kasih.